Apakah Anda pernah mendengar ikan king cobia?
Ada yang menyebut ikan ini adalah ikan salmonnya Indonesia.
Lalu apakah ikan king cobia itu dan bagaimana tekstur ikan ini?
Pernahkah mendengar tentang ikan king cobia?
Jika Anda baru mendengarnya, ikan ini adalah salah satu jenis ikan laut.
Yang berasal dari perairan timur Indonesia.
Ikan laut ini memiliki nama latin Racicentron canadum.
Yang secara fisik bentuknya memanjang.
Bisa bergerak cepat dengan sirip yang menyatu hingga ekor.
Menurut hasil penelitian Kementerian Kelautan dan Perikanan,
Berat ikan ini bisa mencapai 80 kg atau 4 hingga 8 kali lebih besar.
Dibandingkan dengan ikan laut lain seperti ikan kerapu.
Ikan ini terkadang disebut sebagai ikan salmonnya Indonesia.
Karena kaya akan nutrisi yang berguna bagi manusia.
Dilansir dari openblue.com, sebuah situs riset mengenai ikan laut,
Kandungannya asam amino esensialnya kan lengkap.
Dan DHA sama EPA-nya juga tinggi, omega 3, omega 9.
Itu sangat baik untuk pertumbuhan anak, apalagi untuk janin ya.
Jadi ibu hamil, untuk anak-anak pertumbuhan tulang.
Sama kecerdasannya itu jauh lebih bagus dari ikan salmon dan ikan tuna.
Mungkin bisa disebut juga ikan salmonnya Indonesia gitu.
Didi menambahkan dengan berbagai macam nutrisi tersebut,
Ikan ini layak dikonsumsi dan bisa diolah dengan berbagai macam metode.
Seperti digoreng, dipanggang, atau dimakan mentah.
Menurut Edi Kriswanto, chef di salah satu hotel di Jakarta,
Mengolah ikan kobia tidak beda dengan ikan lain.
Walau sering disebut sebagai ikan salmonnya Indonesia,
Daging ikan ini sangat berbeda dari ikan salmon.
Ikan kobia itu kan katanya ikan salmonnya.
Indonesia ya.
Sebenarnya strukturnya sama nggak sih, Chef, kayak salmon?
King cobia ini beda dengan ikan salmon.
Dia punya kelebihan tersendiri.
Kalau salmon kita bakar, kita searing, kita oven, kering.
Tapi King Cobia ini beda.
Omeganya lebih tinggi dari si salmon.
Dipensir pun, digoreng pun, dalamnya tetap juicy.
Tapi di luarnya crispy.
Strukturnya gimana?
Teksturnya lembut banget.
Strukturnya memang masih juicy gitu.
Kalau dibandingkan dengan salmon,
Saya merasakan struktur ini jauh lebih lembut daripada salmon itu sendiri.
Benar. Dan masih juicy banget.
Masih ada apa namanya, kandungan si air itu masih ada, padahal udah matang gitu.
Tapi kalau si salmon dia kering.
Nggak ada ininya.
Ini lebih bagus, kandungan gizinya lebih tinggi, lokal pula.
Edi juga menyebut bahwa ikan ini mudah diolah sebagai masakan rumahan.
Di pasaran, harga jual ikan ini
Masih cukup tinggi, yaitu seharga Rp275.000 per kilogram.
Inesa Ayuniza, Evan Askam, Jakarta.